Peningkatan kasus positif COVID-19 berdampak semakin banyaknya pasien yang harus dirawat di rumah sakit.
Di Surabaya saat ini dari sekitar 40 rumah sakit yang menjadi rujukan pasien COVID sudah hampir penuh.
Keterisian tempat tidur saat ini mencapai 86%.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan Kota Surabaya, Febria Rahmanita,
Jika dalam beberapa hari nanti ada peningkatan kasus positif, bisa mengakibatkan rumah sakit kolaps.
Warga diimbau untuk tetap patuh protokol kesehatan agar jumlah pasien COVID tidak bertambah.
Di tengah kondisi hampir kolapsnya rumah sakit di beberapa daerah,
Masih ada tudingan mengenai adanya rumah sakit yang memanfaatkan situasi COVID-19 untuk meraup keuntungan.
Kabar tentang pasien yang tidak mau.
Rumah sakit karena takut di COVID kan sempat beredar di media sosial.
Menanggapi hal tersebut, Sekretaris Jenderal Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia, Persi,
Lia G. Partakusuma menyatakan.
Ada aturan yang jelas kapan pasien bisa dinyatakan positif COVID-19.
Rumah sakit tidak mudah untuk mengklaim anggaran kepada pemerintah atau BPJS.
Karena ada beberapa tahap audit sebelum melakukan klaim.
Untuk melakukan satu diagnosa.
misalnya saya mau menentukan diagnosa covid sembilan belas
Dia harus lewat dalam pemeriksaan.
Diperiksa dulu hasilnya bagaimana, kan banyak rangkaiannya tuh.
Jadi artinya nggak mudah gitu bahwa kita pengen mengcovidkan.
Gimana mengcovidkan sekarang aja pasien di IGD.
Mas Jimmy boleh lihat deh.
Udah penuh sampai kita pusing.
Namun Lia tidak menyangkal ada kemungkinan kecurangan yang terjadi.
Bisa saja ada oknum kan.
Tapi percayalah, yang sebagian besar rumah sakit itu tidak ada yang berkeinginan untuk istilahnya.
Yang banyak masyarakat bilang mengcovidkan.
Itu sama sekali enggak lah.
Lia meminta kepada masyarakat untuk mempercayai rumah sakit.
Dan tidak sungkan atau ragu untuk berkomunikasi dengan dokter yang merawat pasien.
Tim Liputan, CNN Indonesia.